Kali Gendong di Penjaringan, Jakarta Utara dipenuhi sampah.
Sementara banyaknya bangunan liar di atas kali membuat petugas UPK Badan Air sulit membersihkan sampah.
Petugas pun berinisiatif untuk membagikan 1.000 karung agar warga tidak lagi membuang sampah ke kali.
Kaligendong yang berada di Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara.
Senin siang dipenuhi sampah.
Banyaknya sampah menyebabkan air kali sulit mengalir.
Petugas UPK Badan Air terpaksa membersihkan sampah secara manual.
Karena alat berat tidak dapat beroperasi di aliran kali akibat banyaknya bangunan liar di atas kali.
Untuk mencegah warga sekitar membuang sampah ke kali,
Petugas UPK Badan Air dari Kecamatan Penjaringan kemudian membagikan 1.000 karung ke warga.
Nantinya, jika karung sudah terisi penuh sampah,
Warga dapat memindahkannya ke gerobak motor yang disiagakan di sekitar lokasi oleh petugas.
Warga mendukung dengan pembagian karung.
Supaya kali tidak lagi dipenuhi sampah.
Dikhawatirkan menyebabkan banjir.
Menurut keterangan warga,
Mereka terpaksa membuang sampah ke kali.
Lantaran tidak tersedia tempat pembuangan sampah yang dekat dengan rumah mereka.
Pengawas UPK Badan Air Kecamatan Penjaringan.
Sudah rutin membersihkan sampah yang berada di Kali Gendong.
Namun sampah tetap menumpuk karena warga masih membuang sampah ke kali.
Terkait sampah ini Kali Gendong ini mungkin memang udah dari dulunya begini.
Jadi memang warga ini mereka pada bangun rumah di bantaran kali.
Sampah yang berhasil diangkat oleh petugas nantinya akan dibawa ke Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Fakih Haitami, Jakarta.